Gitu kan susah, mendingan bikin atau makan es krim beneran ya.
Nah, ini sebagai dessert atau pencuci mulut, es krim tentu digemari banyak kalangan.
Selain rasanya yang lezat, membuat es krim tergolong cukup mudah dan bisa dilakukan oleh siapa saja.
Tidak terkecuali para penyandang tunanetra.
Dengan membuat es krim, penyandang tunanetra diharapkan bisa menghasilkan sebuah karya yang bisa bernilai jual.
Berikan cita rasa berbeda untuk masa depan tunanetra.
Inilah semangat yang dibawa salah satu taman tunanetra di kawasan Serpong, Tangerang Selatan.
Sekitar 20 tunanetra dari Jabodetabek mengikuti pelatihan membuat es krim.
Mereka diberikan arahan secara berkelompok dan mulai membuat es krim secara mandiri dibantu seorang instruktur.
Awalnya, para peserta memasukkan bubuk es krim dan dicampur dengan susu bubuk.
Air dingin atau es batu ditambahkan dan diaduk menggunakan.
Mixer kurang lebih selama 5 menit.
Adonan itu dimasukkan ke dalam wadah kecil.
Es krim pun siap dinikmati setelah didinginkan selama 8 jam di lemari es.
Subhanallah, bahagia gitu dan bangga kami dari umumnya teman-teman tunanetra jadi tambah wawasan.
Yang paling susah pas bagian apa sih, Pak?
Kalau untuk tunanetra mungkin feeling untuk.
Ini udah penuh apa belum ya, masukin ke gelasnya gitu.
Udah penuh belum ya, tapi ya bisa dikira-kira.
Kegiatan keterampilan memasak semacam ini rutin diadakan dengan tujuan membangkitkan rasa percaya diri penyandang tunanetra.
Melalui keterampilan yang diberikan, diharapkan mereka bisa secara mandiri menghasilkan sesuatu yang bernilai jual.
Es krim dipilih karena disukai banyak kalangan.
Yang pasti motivasinya supaya mereka bisa mandiri.
Pada orang lain.
Karena banyak masyarakat itu belum memahami dan mengetahui potensi tunanetra.
Padahal tunanetra bukan hambatan buat dia.
Dia apa aja bisa.
Setiap orang, baik yang lahir normal atau berkebutuhan khusus, selalu istimewa dan memiliki potensi dalam dirinya.
Karena itu, tunanetra juga punya hak yang sama untuk bersaing secara mandiri di lingkungan sosial.
Sabila Destu, Nedi Pranedia,